Ya udah kalau gitu kamu tentuin jadwalnya kapan ya.
Biar abang bisa ngatur semuanya.
Nanti Rum kabarin ya.
Kita juga seneng ya bisa buka puasa bareng di sini.
Juni kok bisa pakai handphonenya Mbak Rere?
Joni minjem hpnya Kak Rere.
Kak Rere masih di rumah sakit.
Kayaknya tekad Mbak Rere itu udah bulat.
Untuk deketin Bang Robi.
Joni cuma mau ngasih tahu.
Kalau Joni masih belum bisa ngaji. Minum.
Makasih ya, Bang.
Udah habis minum obat udah istirahat.
Kak Rere punya nomornya Kak Ustazah Rom nggak?
Punya. Buat apa, John?
Mau ngasih tahu kalau Joni belum bisa ngaji dulu.
Rumana. Rumana itu calon istri yang ideal.
Aduh, dia masih semangat.
Iya nih, padahal baru aja dari toko dia. Oh gitu. Emangnya ada yang penting sama Rumana?
Ya, penting nggak penting sih, Bah, sebenarnya.
Saya mau ngasih kejutan buat Rum.
Pak.
Umi jadi penasaran nih.
Maaf ya Umi, saya nggak bisa cerita.
Kalau saya ceritain nanti nggak kejutan lagi dong namanya.
Jadi terkejut ya.
Iya. Paham deh.
Ya udah deh Mi, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Ya iya deh. Duluan ya, Umi ya. Ya.
Hati-hati jalan ya. Jangan terkejut.
Kira-kira tuh kejutan apa?
Itu dia yang bikin Umi penasaran di sini nih.
Jangan-jangan mau dibeliin emas buat Lebaran kali.
Bisa juga mobil THR kali.
Iya. Kalau mobil, Bah, mobilnya pasti yang mahal.
Kalau THR pasti nolnya banyak, Bah.
Aku yakin.
Ayo adik-adik disalin ke buku kalian ya.
Sebentar ya, kakak tinggal dulu.
Sama siapa datang ke sini?
Ya sama bapaknya dong, Rum.
Masa sama Mang Ojo?
Pingin sekali buka puasa.
Sama murid-muridnya Tantrum di sini.
Iya, boleh kok Anggi.
Beneran nih, Rum?
Boleh tuh, seneng gak?
Ya udah kalau gitu kamu tentuin jadwalnya kapan ya.
Biar abang bisa ngatur semuanya.
Nanti Rum kabarin ya.
Kita juga senang ya bisa buka puasa bareng di sini.
Juni kok bisa pakai handphonenya Mbak Rere?
Joni minjem hpnya Kak Rere.
Kak Rere masih di rumah sakit.
Tekad Mbak Rere itu udah bulat.
Untuk deketin Bang Robi.
Kak, Joni cuma mau ngasih tahu.
kalau joni masih belum berjalan ke rumah sakit
Mau jagain Nyai.
Sampein salam dari Kak Rum ya.
Buat Mpok Rodia sama emak.
Rum kayaknya harus berusaha keras.
Untuk melupakan Bang Robi.
Dia sekarang udah ada yang mencintai dengan tulus.
Kok kelihatannya gelisah?
Dan lihat tuh minimarket.
Berkah Ramadan.

Berkah Ramadan bener-bener mampir ke minimarket ini.
Iya dong, secara haji dua kali gue nih.
Masa iya kagak berkah bulan Ramadan?
Emangnya si Sulam tuh kagak tahu diri.
Di bulan suci mencari berkah malahan tambahin dosa.
Gimana nggak berdosa si Sulam mi?
Masa setelah menabrak anaknya si Kardun.
Si Sulam sekarang udah bebas begitu aja.
Mentang mentang dia kaya.
Jadi beneran Pak Haji?
Gosipnya Haji Sulam udah dibebasin dari kantor polisi.
Ya faktanya memang begitu.
Zaman sekarang ini tahu loh.
Orang bisa keluar dari penjara dengan mudah asal ada nih duit.
Enak bener tuh si Sulam.
Mestinya sebelum dia diserahin sama polisi.
Jadi hukumannya lumayan.
Jadi dia kagak sembarangan lagi nubruk anak orang.
Bener juga sih apa kata Bu Haji.
Orang sulamnya udah keluar.
Itulah salah lo nya semua.
Waktu kejadian tuh mestinya si Sulam lu gebukin dulu.
Ya nggak baru deh lu serahin polisi.
Kalau perlu motornya dipakai, itu langsung dibakar.
Gue setuju tuh sama omongan tuh tadi.
Ntar kalau penabrak sebenarnya ketahuan.
Ketangkep nih ya.
Gue gebukin, gue injak injak sampai berdarah darah.
Motornya gue bakar.
Kan udah ketahuan.
Jelas jelas kalau Haji Sulam yang nabrak anaknya si Kardun.
Cing Mahmud ngarang aja nih.
Cing Marmut, Cing Marmut.
Lu denger ya.
Tunggu tanggal mainnya.
Gue sekarang lagi nyelidikin sama si Badar.
Siapa sebenarnya yang nabrak anaknya si Kardun?
Udah deh, Tar.
Lu kagak usah takut.
Kalau warga udah pada yakin bahwa Haji Sulam yang nabrak si Rawun, bukan kita.
Tapi ana masih kepikiran terus, Mal.
Kayaknya dosa gede banget.
Kagak bakalan ada yang tahu kalau lu kagak takut terus terusan kayak begini.
Justru semakin lu takut, orang semakin curiga.
Ane ngeri, Mal.
Kalau Kardun tahu kalau kita yang nabrak.
Mal, mendingan kita minta maaf deh sama Haji Sulam.
Dia bakal maafin kita dan ngelindungin.
Kita ngaku deh sama dia deh.
Tahu. Dosa besar. Jangan banyak.